Penyidik menyampaikan pemberkasan sudah tuntas, memeriksa saksi sekitar 10 orang.
Kita melengkapi keterangan beberapa ahli.
Baik dari Lafor Polda Jatim dan juga Korlantas.
Olah TKP dan juga dari hasil pemeriksaan dari ATPM terkait dengan kondisi kendaraan.
Yang masih dikoordinasikan dengan di negara asalnya di Jepang.
Untuk terkait dengan pencatatan.
Kejadian ya, dengan bahasanya black box itu kurang lebih kemarin koordinasinya.
Koordinasi awal kurang lebih butuh waktu sekitar 1 minggu.
Ini perlu kita koordinasikan terkait dengan masa penahanan yang bersangkutan.
Kita ingin itu dipercepat untuk prosesnya.
Untuk kita segera proses koordinasi dengan kejaksaan.
Untuk hasilnya adalah untuk mengetahui rekaman data kejadian secara digital.
Terkait dengan peristiwa waktu jam J-nya, menitnya itu apa yang terjadi.
Itu yang.
Mendukung dari kegiatan utama dari penyidikan.